Jelang mudik Lebaran, jalur tengah via Sumedang terpantau siap untuk dilalui pemudik.
Beberapa ruas jalan yang sedang dalam perbaikan pun diperkirakan akan selesai pada musim mudik nanti.
Sepanjang jalan jalur tengah mudik Lebaran Bandung Sumedang terpantau dalam kondisi baik.
Tampak beberapa jalan berlubang, namun bisa dibilang masih nyaman untuk dilalui pemudik.
Sejumlah ruas jalan yang saat ini masih dalam proses perbaikan.
Seperti jalan yang sempat amblas di kawasan Tomo pun diperkirakan akan selesai pada musim Lebaran nanti.